Saat ini pihak Kemenpora tengah menyiapkan rencana penyambutan kepulangan Lalu Muhammad Zohri di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Dan kita telah tersambung dengan Gatot Sulistiantoro Dewa Broto, yaitu Sekretaris Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Pak Gatot, selamat malam.
Pak Gatot, jadi malam hari ini kita akan ada selebrasi kecil-kecilan penyambutan Lalu Muhammad Zohri yang dijadwalkan akan tiba ya.
Seperti apa nanti penyambutan atau rencana penyambutan yang juga digelar oleh Kemenpora, Pak Gatot?
Ya, seperti tadi pada pengantar di CNN sudah disebutkan bahwa malam hari nanti, itu kurang lebih tepatnya jam 12.
23.00 Zohri bersama sang pahlawan kita, bersama tim Indonesia dan kemudian disertai Bu Dubes, Dubes Indonesia untuk Finland.
Akan landing di Terminal 3 dan kami khususnya dipimpin langsung oleh Pak Menpora, Pak Imam Nahrawi akan menyambut.
Terus disertai juga dari Ketua Umum PASI itu yang membawakan atletik, kemudian Gubernur NTB, kemudian juga.